Jumlah sekolah yang ditutup imbas tingginya angka penularan COVID-19 terus bertambah.
Sejumlah kepala daerah kini meminta diberlakukan kembali pembelajaran jarak jauh.
Salah satunya adalah DKI Jakarta yang meminta diberlakukan pembelajaran jarak jauh selama satu bulan.
Usulan penghentian kegiatan belajar ini telah disampaikan kepada Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan.
Itulah pernyataan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengusulkan kegiatan belajar dengan tatap muka dihentikan selama sebulan mendatang.
Ia mengaku usulan penghentian kegiatan belajar langsung tersebut telah disampaikan kepada koordinator PPKM.
Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan.
Usulan itu disampaikan karena banyaknya guru dan siswa di Jakarta yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Salah satunya di SMA Negeri 65 Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Aktivitas belajar dengan tatap muka di SMA Negeri 65 terpaksa dihentikan.
Lantaran 14 murid dan seorang guru terkonfirmasi positif COVID-19 berdasarkan tracing dan tes swab.
Yang dilakukan pihak Puskesmas Kebonjeruk Rabu siang.
Sementara lockdown ini dimulai tanggal 31 sampai dengan 14 Februari 2000.
Sementara di Bekasi, melalui surat edaran PLT Wali Kota Bekasi Tri Adianto,
Yang kemudian ditindaklanjuti Dinas Pendidikan Kota Bekasi.
Mulai Rabu 2 Februari hingga 17 Februari.
Sejumlah sekolah tingkat PAUD hingga SMP sekota Bekasi terpaksa diliburkan.
Atau pembelajaran jarak jauh.
Kebijakan itu dilakukan mengingat jumlah kasus varian Omikron di Kota Bekasi melonjak.
Rabu sore, dalam wawancara dengan CNN Indonesia Newsroom,
Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat menyebut,
Di Provinsi Jabar, dari 5.033 sekolah, 14 guru di 47 sekolah terkonfirmasi COVID-19.
Dari 27 kabupaten kota yang tertinggi adalah Kota Bogor, Depok, dan Bekasi.
Sejumlah kepala daerah kini meminta diberlakukan kembali pembelajaran jarak jauh.
Jadi kalau kondisi evaluasi akhir di pekan ini kondisi terus naik,
Yang pekan ini kita lakukan di 50%, mungkin saja ke depannya sambil menunggu evaluasi dari SKB 4 Menteri.
Kita pun juga bisa melakukan PJJ diberlakukan kembali dengan strategi dan efektivitas yang seperti yang dilakukan sebelumnya.
Dedi juga berharap pemerintah pusat bisa memberikan kewenangan bagi kepala daerah.
Untuk menilai dan memperlakukan kebijakan sendiri jika kasus COVID-19 terus naik.
Sementara itu, meski belum diputuskan secara resmi,
Ditinjau dari peningkatan kasus COVID varian Omikron selama satu pekan terakhir.
Kementerian Kesehatan menyatakan Indonesia dalam keadaan bersiap memasuki gelombang ketiga.
Indonesia diperkirakan akan mengalami puncak kasus pada akhir Februari.
Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Tanggal 31 Januari kemarin.
Menyebut sudah terkonfirmasi 1/5 kasus Omikron di Indonesia dibandingkan puncak varian Delta tahun lalu.
Di atas standar WHO yaitu 5%.
Hal tersebut didorong oleh positivity rate PCR test yang telah mencapai 24%.
Jumlah orang diperiksa dan dites secara harian juga meningkat cukup signifikan.
Dibandingkan beberapa waktu yang lalu.
Ini saya kira kerja keras TNI Polri dan BIN yang perlu kita apresiasi.
Data Kementerian Kesehatan.
Pertanggal 2 Februari tahun ini sudah 3.100 orang yang terkonfirmasi positif.
Di antaranya adalah pelaku perjalanan luar negeri.
Dan 1.500 lainnya merupakan transmisi lokal.
Melihat posisi yang fluktuatif,
Status Indonesia memasuki gelombang ketiga.
Masih menunggu keterangan resmi Kementerian Kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.